Sebuah angkutan kota di Sukabumi, Jawa Barat terbakar usai mengisi BBM hingga membuat sopir mengalami luka bakar ringan.
Kobaran api yang membakar angkot di SPBU di Jalan RH Didi Soekardi,
Kelurahan Gedong Panjang, Kota Sukabumi, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Kebakaran diduga akibat korsleting saat mobil akan dinyalakan usai mengisi BBM.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran angkot ini karena mobil sedang tidak membawa penumpang.